Meski sudah dua kali kalah dalam gugatan pra-peradilan.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tampaknya belum mau menyerah.
Kejati akan menggunakan sprindik umum tahun 2015.
Untuk menjerat kembali LaNyalla Mattalitti.
Kejaksaan Tinggi Jatim tidak berhenti untuk melakukan pengusutan kasus korupsi dana hibah Kadin Jatim.
Kali ini untuk kembali menjerat Lanyala Mataliti sebagai tersangka.
Kejaksaan akan menggunakan sprindik umum yang dikeluarkan tanggal 29 Januari 2015.
Seperindik tersebut yang juga digunakan untuk menetapkan dua pengurus Kadin Jatim.
Diar Kusuma dan Nelson Sembiring.
Sebagai tersangka lain kasus dana hibah Kadin Jatim ini.
Dengan sprindik umum itu, pihak kejaksaan akan kembali menggunakan alat bukti dan keterangan saksi.
Yang sudah didapat selama ini.
Untuk kemudian kembali menetapkan Lanyala Mataliti sebagai tersangka.
Ini juga yang harus dipahami.
Dan mungkin jangan sampai salah paham atau gagal paham.
Ada sprindik umum, ada sprindik khusus.
Kalau sprindik khusus itu dikeluarkan setelah ditetapkan tersangka.
Jadi urutannya sprindik umum, dicari alat bukti dulu minimal dua.
Tetapkan tersangka, baru ada sprindik yang udah ada nama tersangkanya.
Sementara itu kuasa hukum Lanyala mengatakan.
Ketua Kadin Jatim ini belum bisa keluar dari persembunyiannya di luar negeri.
Selama Kejati Jatim belum menganulir status Lanyala sebagai buronan.
Kejati Jatim yang akan menerbitkan sprindik dan akan kembali menetapkan Lanyala sebagai tersangka.
Membuat Lanyala masih enggan untuk pulang.
Dalam jumpa pers di gedung PWI Jatim kemarin,
Kuasa hukum Lanyalla juga membantah adanya kurir yang mengantar uang ke Lanyalla dalam pelariannya di luar negeri.
Jadi sejak beliau memberi kuasa kepada kami terakhir tanggal 17 Maret dulu.
Sampai sekarang para tim penasihat hukum itu tidak ada komunikasi dengan beliau.
Jadi kalau ada tudingan-tudingan.
Ada kurir dan lain sebagainya, tentu itu di luar kapasitas kami untuk menanggapi.
Tapi maksud saya seperti ini.
Para aparat penegak hukum lebih baik bicara fakta hukumnya saja.
Jangan bicara hal-hal yang lain.
Sementara saat ini Kejaksaan Tinggi Jawa Timur mengaku belum mendapatkan surat putusan.
Pra-peradilan jilid 3 dari pengadilan.
Oleh karenanya, pihak Kejati Jatim belum akan mencabut pencekalan.
Pembekuan paspor dan rekening milik Lanyala Mataliti.
Tim Liputan, Surabaya.